Ya pemirsa, generasi 70-an pasti sangat mengenal dua komedian ikonik, Ateng dan juga Iskak.
Kamu pasti tahu lah, kamu 70-an kan?
Enggak, aku udah bilang tadi di opening loh, ditegaskan belum lahir.
Terus aku nontonnya di YouTube. Prabu kali udah, coba ceritain dong, Prab.
Jadi gini ya. Ya, sitcom TV dan juga filmnya sempat sukses besar di masanya.
Di 2019, Ateng dan Iska kembali hadir di layar lebar lewat akting aktor masa kini.
Sudah hadir di studio ada Pameran Iskak, ada Kang Soleh Solihun.
Oh, harus good morning ya.
Good morning. Agak ke Inggris-Inggrisan gitu. Good morning. Good morning. Good morning.
Juga ada Mas Surya Saputra, juga Julia Estelle. Good morning. Good morning. Good morning.
Ini sebenarnya tiga pemain ini tiga pemain yang 2018 kemarin rame banget di layar lebar Indonesia ya.
Sempat liburan apa kerja terus?
Kalau kita liburan nanti dapur nggak ngebul.
Oh iya, benar juga sih.
Masuklah ke drama komedi ya kan, dan memunculkan sosok Ateng dan juga Iskak.
Nah, itu gimana tuh awalnya sampai sosok sentral Ateng Iskak ini akhirnya dimunculkan lagi di Lagi-Lagi Ateng?
Sebetulnya ini ide dari salah satu produser kami ya, Pak Anup namanya.
Jadi Pak Anup dia sih klaimnya udah punya ide ini jauh sebelum si Warkop DKI Reborn ada.
Jadi dia udah punya ide itu. Cuma mungkin karena rezekinya dan timingnya baru terjadi sekarang.
Mungkin masalah rezeki ya.
Mungkin idenya dianggap nggak menarik kali, tapi setelah ngelihat oh Warkop bisa, ide Pak Anup mungkin dianggap oh ternyata bener juga ide lu gitu.
Terus ya mungkin juga dia nunggu siapa yang pemeran Ishak yang cocok ya.
Ada nih stand up comedian tapi belum terkenal.
Nunggu nunggu nunggu Soleh Solihun terkenal. Kok nggak terkenal terkenal juga? Udah nggak apa-apa sekarang aja lah.
Daripada nggak jadi.
Jadi Iskak di sini ya.
Logatnya kan beda.
logatnya kan beda
Antara Iskak sama seorang Soleh Solihun.
Ya, nah itu, ini apa tantangan terbesar saya main film ini meminimalisir atau menghilangkan logat Sunda ya.
Susah itu loh.
Ininya logat Jawa.
Susah banget itu.
Karena saya di film sebelumnya nggak pernah diatur-atur soal logat.
Jadi kalau di film-film sebelumnya saya ya udahlah ini karakter kayaknya cocok buat lo.
Lu kembangin aja sendiri.
Jadi nggak pernah. Baru di film ini saya meminimalisir diri saya.
Coba dong kalau sekarang jangan pakai logat Sunda-Sunda gitu.
Ini yang menarik, bukan menarik sebetulnya ya, yang juga cukup jadi perhatian lah yang jadi tokoh Ateng ini kan.
Augie memang tidak bisa hadir sekarang karena sedang ada di Yada.
Di Rotan Salemba ya.
Ada masalah hukum yang belum diselesaikan begitu.
Ketemu sama Juli sama teman-teman juga kemarin ya di rutan begitu.
Gimana tuh ketemu sama Ogi?
Apa aja yang diceritakan sama Augie berkaitan dengan film ini kemarin?
Kalau untuk aku sendiri sih begitu ketemu Augie ya pastinya ya kita udah kangen banget ya.
Kita udah lama banget gak ketemu Ogi dari.
Melepas kangen.
Ya, melepas kangen pastinya.
Dan yang pasti aku juga nyelamatin Augie.
Karena pada 2 hari yang lalu kita melaksanakan.
Premier film dan semua orang responnya sangat positif sekali dan sangat memuji acting Augie di film ini.
Jadi itu yang benar-benar kita sampaikan ke Augie, kayak effort dia, dedikasi dia, totalitas dia untuk memerankan tokoh almarhum Ateng ini sangat luar biasa sekali.
Dan ya kita ingin berbagi kebahagiaan sama Augie dan menceritakan itu ke dia sih kemarin.
Kita pengen ngasih tahu langsung bagaimana kesan-kesannya orang yang nonton kemarin pas premier sama Ogi langsung gitu.
Kemarin begini.
Kalau lewat ini kan cuma baca.
Kalau ketemu langsung. Terus dia gimana tuh waktu dengar itu semuanya?
Senang dan sedih sebetulnya.
Tetap terharu ya.
Dia orang yang paling gampang terharu.
Ngomong kabar gembira aja.
Orangnya super baik.
Superbike, Augie itu superbike.
Dan punya empati yang sangat besar gitu sama sekitarnya.
Ya, hasilnya bagus, aktingnya bagus.
Semua orang memuji.
Ya sedih karena mungkin oh kerja keras gua berhasil memuaskan orang.
Tapi ya di satu sisi dia tidak bisa hadir untuk menikmati ya kerja keras dia dan ikut sama ya mempromosikan.
Apalagi ini kali pertama dia jadi pemeran utama ya di film layar lebar gitu kan.
Dia udah seneng-seneng dari dulu, akhirnya dapat pemeran utama, eh dia nggak bisa.
Semoga cepat selesai lah ya masalah hukumnya.
Tadi kami juga pas ke Salemba bilang ke bapaknya.
Pak, ini gimana Pak, nggak boleh diajak pulang aja Pak?
Nonton gratis ya semua, oh salah ya.
Kita yang jamin deh nggak akan ke mana-mana.
Bisa dicari ke.
Tapi kan gini ya, ini kan apa ya, dalam film ini kan film keluarga.
Sebenarnya cerita itu cerita keluarga gitu ya.
Ogi itu jadi dua Ateng.
Maksudnya kembar gitu.
Ada Ateng, ada Agung.
Nah, ini jadi ayahnya kan di sini.
Bukan jadi ibunya.
Kenapa kok bisa ketahuan langsung jadi ayahnya gitu ya? Ada.
Pemeran ayahnya gitu.
Film Indonesia dan jadi bapak. Iya.
Karena sudah spesialis di bidangnya.
Tidak ada yang lebih sosok kebapaan daripada Surya Saputra.
Ini compliment atau apa ya? Iya, gue.
Ujian, ujian, ujian. Tapi kan berarti ya itu ya sering juga dong apa satu scene dengan Ateng begitu, yang itu dalam hal ini adalah Ogi. Nah,
Ateng dan Agung. Ateng, Agung.
Jadi Ateng, jadi Agung, terus jadi Agung, kadang-kadang jadi Ateng kan gitu kan ceritanya.
Bingung juga tuh kita menjelaskan.
Jadi Pak Budiman ini punya dua anak, Agung dan Ateng.
Pak Agung, Pak Budiman ini, iya, Pak Budiman ini sama Bu Ratna pisah waktu Agung dan Ateng masih kecil. Nah,
Mereka ini sekarang lagi mencoba menyatukan kembali Pak Budiman dan Bu Ratna.
Jadi sebenarnya konflik ceritanya di situ gitu ya.
Untuk apa dramanya dibangun di proses gimana caranya bapak sama ibu ini.
Terbayang ini sih kerja kerasnya.
Satu aktor memenangkan dua, ya bisa jadi empat.
Kayaknya belum pernah ada apa aktor-aktor lain di Indonesia yang memerankan empat karakter sekaligus ya.
Apalagi salah satunya juga udah ikonik lagi.
Ya di film ini juga kan ini baru juga di Indonesia ada dua film kembar gini kan jarang banget ya.
Itu kan proses syutingnya pasti susah banget ya.
Capek, capek dan susah dan capek sebenarnya.
Jadi kalau kita udah pada break semua, dia masih belum sampai pagi.
Jadi callingan pertama Augie Fantinus, callingan terakhir Augie Fantinus.
Selalu ada itu. Jadi benar-benar lagi-lagi Ateng judulnya, kalau syutingnya lagi-lagi Augie.
Berapa lama memang syutingnya?
Ya. 20-an.
20-an hari ya. Di.
2018 berarti ya.
25 hari shooting days sama break jadi sebulan lah kira-kira.
Kalau Mbak Juli itu di sini jadi cemplon.
Cemplon itu adalah asisten pribadinya si Agung.
Tapi sudah bisa nebak, ini pasti Iskak suka sama cemplon.
Tapi yang Mas sudah ketebak nih.
Yang ininya adalah Cemplon suka sama Iskak.
Oh gitu ya.
Berarti Jangan saya.
jangan semak gitu dong
Kalau rezeki makan gak ada yang
Iya benar juga sih. Iya.
bener juga sih
Di Cemplon ini kayak gimana nih?
Ya memang Cemplon ini ceritanya kan sebagai asisten pribadi Agung.
Dan dia sebetulnya perannya dia cukup penting untuk menyatukan kembali Bu Ratna dan Pak Budiman.
Karena dia yang mempunyai ide awal bagaimana untuk apa ya.
Rencana-rencana untuk bisa menyatukan mereka lah.
Ide-idenya dari
Ide-idenya dari Cemplon.
Dan di situlah akhirnya mungkin dia menjadi dekat dengan Iskak.
Karena kan Iskak mungkin lebih mewakili Ateng.
Nah, Cemplon ini mewakili Agus.
Akhirnya mereka berdua menjadi Dekat.
Ya di dunia nyata juga.
Dari Kita kan suka.
Ceweknya cantik banget.
Kok lakinya begitu?
Nih.
Oh, ini difilmin gitu ya maksudnya?
Jadi ya bukan fiktif juga.
Banyak cewek cantik suka sama cowok eksotik.
Eksotik ya bahasanya. Bisa.
Jadi kan ini kan kalau lihat film kemarin tuh kayaknya actingnya ini banget apa?
Fighter lah dan macam-macam.
And then sekarang main film yang.
Drama komedi.
Susah nggak tuh adjustnya?
Ya tapi kalau aktor hebat sih enggak lah.
Keren dia, keren.
Sih, maksudnya kayak buat aku sebenarnya main di film komedi itu.
Aku sebenarnya deg-degan banget.
Aku udah bilang, mohon lo jangan suruh gue ngelucu.
Udah tenang aja.
Pokoknya just be, maksudnya just udah mainin aja sesuai porsinya seperti apa.
Itu kalau misalnya memang situasinya menjadi lucu, itu akan menjadi lucu dengan sendirinya.
Tanpa harus dipaksa gitu.
Dan aku senang banget di project ini juga bisa kerja dengan Surya di sini.
Juga Soleh, karena aku banyak belajar banget dari mereka.
Maksudnya mereka punya kemampuan untuk melucu yang luar biasa banget.
Jadi Surya sering banget pas di set ngasih masukan-masukan.
Dan maksudnya aku juga di sini banyak juga sama Kang Soleh.
Dan banyak banget pelajaran yang aku dapet.
Dan buat aku selalu menjadi apa ya.
Aku selalu senang menantang diri aku untuk mencoba hal yang baru.
Karena dari situ aku bisa dapat pengalaman yang berbeda.
Dan pastinya dapat ilmu-ilmu baru yang belum aku punya sebelumnya.
Oke, jadi pada intinya kita akan ketemu sama sisi komedi yang beda.
Ya kan, coba untuk nostalgia dengan sosok Ateng dan juga Iska.
Jadi kapan kita bisa ketawa bareng di bioskop nih?
mulai sepuluh januari dua ribu sembilan belas
jadi besok ada di bioskop nih ya
Iya, ini kan dapat LSF-nya semua umur.
Jadi ini komedi yang bisa dinikmati oleh anak-anak juga. Anak-anak juga bisa diajak.
Filmnya almarhum Om Ateng dan Om Iskak ini selalu begitu.
Aman untuk anak-anak.
Dari dulu ya.
Dari zaman dulu.
Wah, nggak sabar lah nonton.
Januari ya pemirsa ya.
Bisa Anda langsung datang aja ke bioskop untuk nonton Ateng Iskak, Cemplon dan juga.
Surya. Terima
Kasih Pak Juli. Terima.
terima kasih banyak